Hari ini adalah Hari Film Nasional.
Kabar baiknya ialah sejak 2007 hingga tahun ini sejumlah film berhasil menarik jutaan penonton.
Bahkan film-film ini diputar di banyak negara, tak hanya itu, sejumlah film juga berhasil menyabet penghargaan taraf internasional.
Namun masih ada sejumlah pekerjaan rumah untuk perfilman tanah air. Orang mau apa ke sini? Ambil kamu uang. Film Indonesia kini kembali diminati oleh penonton tanah air. Semua kamu tenang.
Tanggung-tanggung, jumlah penonton beberapa film bahkan bisa menembus jutaan saat pemutaran di layar lebar. Gua kasih no. Genrenya pun beragam dari mulai drama, komedi, hingga horor. Salah satu film yang mampu menarik jutaan penonton untuk menyaksikan di bioskop.
Adalah Pengabdi Setan. Lebih dari 4.200.000 penonton menyaksikan film horor garapan Joko Anwar ini.
Tak hanya itu, film ini juga diputar di banyak negara, dari mulai negara tetangga seperti Singapura dan Malaysia, hingga di benua Eropa dan Amerika.
Sejumlah penghargaan pun berhasil diborong Pengabdi Setan.
Penghargaan terbaru yang berhasil diboyong ialah Box Office Movie Awards.
2018. Milea, kamu cantik, tapi aku belum mencintaimu.
Nggak tahu kalau sore. Tunggu aja.
Film Dilan 1990 yang bercerita tentang percintaan remaja SMA di Kota Kembang, Bandung berhasil menarik lebih dari 6.300.000 penonton.
Diangkat dari novel yang sama, film ini dibintangi oleh para pendatang baru di dunia layar lebar, Vanessa Priscilla dan Iqbaal Ramadhan.
Jangan pernah bilang ke aku ada yang menyakitimu.
Kesuksesan film Dilan 1990 di Indonesia mengantarkan film ini diputar di sejumlah negara. Jadi ini ya? Dilan, kamu ke mana? Aku rindu.
Jangan rindu, berat. Kamu nggak akan kuat. Biar aku saja.
Siapa yang sangka film komedi malah menjadi film Indonesia terlaris sepanjang 2007 hingga
berhasil menarik lebih dari dua penonton
berhasil menarik lebih dari dua penonton
berhasil menarik lebih dari dua penonton
Berhasil menarik lebih dari

lebih dari enam delapan ratus penonton
Vino Gebastian, Abimana, dan Tora Sudiro terbilang sukses.
Memerankan trio Warkop Dono Kasino Indro.
Karena sekuel film ini disaksikan oleh lebih dari 4 juta penonton. Ani, Ani, gua kasih no. Rudenko.
Tak hanya berhasil menarik minat penonton dalam dan luar negeri,
Sejumlah film tanah air pun berhasil menyabet banyak penghargaan bertaraf internasional.
Salah satu film yang berhasil memborong banyak penghargaan.
Ialah Marlina si pembunuh dalam empat babak.
Beberapa penghargaan yang berhasil diboyong.
Di antaranya ialah dari Tokyo Filmex International Film Festival,
Dan NAPTAC The Five Flavors Film Festival yang berlangsung di Polandia.
Tingginya apresiasi penonton serta penghargaan yang diraih oleh berbagai film tanah air.
Membuktikan bahwa perfilman dalam negeri memiliki kualitas yang tak kalah.
Namun masih ada sejumlah pekerjaan rumah untuk para sineas tanah air.
Seperti minimnya film untuk anak serta pasifnya regenerasi aktor Indonesia.
Meski begitu, jangan sampai hal ini menyurutkan gairah film tanah air.
Bangkit Film Indonesia.
Yosi Sesbania Gewap, CNN Indonesia.
Gas, truk, kakiku lho.
Kita sudah terhubung lewat Skype dengan sutradara film Marlina.
Selamat sore, Mbak Molly.
Mbak Molly, ini terkait dengan Hari Perfilman Indonesia yang jatuh pada hari ini.
Anda melihat bagaimana dengan perkembangan film Indonesia?
Kalau tadi di berita sebelumnya, pertumbuhan jumlah penonton sudah mencapai jutaan.
Untuk beberapa film yang mencapai kaliber box office versi Indonesia.
Bahkan film Anda juga mendapatkan penghargaan di luar negeri.
Berarti di satu sisi kualitas film kita sudah cukup baik.
Kemudian animo warga untuk berkunjung.
Pengunjung ke bioskop penonton film Indonesia juga sudah cukup besar.
Tapi kira-kira pekerjaan rumah apa lagi yang masih menjadi momok buat para pekerja film?
Dan menjadi sebuah hal yang harus segera diselesaikan saat ini.
Sebenarnya menarik ya memang ya.
Karena setahun belakangan ini kita memang apa ya istilahnya ya.
Banyak sekali film-film yang.
Baik film yang masuk ke festival film internasional yang bergengsi.
Ataupun juga film.
Film yang berhasil di box office di bioskop nasional.
Seperti Mas tadi bilang gitu.
Animo masyarakat juga sangat baik untuk menyambut film-film ini.
Dan saya sendiri, tapi kalau saya melihatnya seperti ini kan.
Sebenarnya sudah mungkin lebih dari, sudah hampir 20 tahun ya.
Dari reformasi sudah gitu film Indonesia bangkit kembali gitu.
Dan memang sudah banyak film yang mencapai jutaan.
Tapi memang yang penting adalah kita harus bisa memaintain karena hal-hal.
Sistem distribusi perfilman kita.
Eksibisi film kita di bioskop itu masih apa ya istilahnya.
Kalau istilah saya tuh pasar kaget gitu loh.
Mas. Semua bisa jadi penjual dan langsung.
Dan langsung di bioskop tuh langsung berjualan gitu.
Tapi kita itu untuk sebuah sustainabilitas, untuk sustainability.
Menurut saya kita butuh sebuah sistem sih.
Sebuah sistem yang memang bisa membuat apa ya istilahnya ya.
Bisnis ini jadi lebih sustainable gitu sih kurang lebih. Iya.
Molly, kalau terkait dengan film Anda,
Film Anda kan terbilang film festival ya.
Ternyata di satu sisi animonya cukup banyak.
Terbukti saya kan sempat menonton film Anda.
Kemudian saya melihat di sosial media Anda selalu memposting filmnya ditambah nih.
Apa sinema yang akan memutar.
Berarti di sini memang film-film yang bersifat independen.
Kemudian dengan tema-tema yang tidak common.
Itu sebenarnya masih juga dimakan oleh penonton kita.
Lalu bagaimana film tersebut bisa survive?
Mengingat mereka harus bersaing dengan film-film dengan genre seperti komedi.
Horror maupun film Hollywood sendiri, Mbak?
Film-film saya bisa dibilang kan emang tidak apa ya.
Memang tidak dibuat untuk, mungkin kalau film festival terlalu spesifik.
Tapi bisa dibilang film yang mungkin tidak dibuat untuk mass audience gitu istilahnya.
Saya memang ketika membuat Marlina tidak punya mimpi.
Untuk meraih 2 juta, 3 juta penonton gitu.
Tapi saya percaya ada penontonnya gitu.
Dan mungkin memang jumlah layar di bioskop tidak banyak, tapi tetap ada.
Dan menurut saya apa ya istilahnya ya.
Kita mencoba melakukan itu promo-promo.
Ya kita berusaha sih.
Kita berusaha untuk mendapatkan penonton sebanyak-banyak.
Karena bagaimanapun ingin membagi karya ini sama orang-orang Indonesia juga gitu.
Dan kita mau apa ya istilahnya ya, ingin ngasih opsi juga.
Ini kita Indonesia bisa membuat film seperti gitu.
Dan memang kita waktu itu promosinya ya kita nggak mau berbohong bilang film ini tidak apa ya istilahnya ya.
Film ini sesuatu yang mungkin mudah untuk dicerna.
Tapi kita berusaha untuk membuatnya menjadi packaging yang menarik aja gitu.
Kurang lebih sih begitu gitu.
Dan memang harus ada penyesuaian-penyesuaian khusus karena memang market kita juga memang sangat spesifik di Indonesia gitu.
Dan film yang punya apa ya?
Film yang biasanya kalau tadi disebut film festival gitu.
Film yang bisa travel keluar.
Biasanya punya perspektif yang agak berbeda gitu.
Perspektif yang memang mungkin tidak hanya untuk diperuntukkan untuk orang lokal gitu.
Seperti Marlina gitu dengan genre westernnya gitu.
Sesuatu yang membuat penonton luar jadi lebih familiar.
Tidak terlalu distant gitu dengan konten yang ada di Indonesia.
Jadinya mereka sendiri juga bisa merasakan story yang lebih universal gitu.
Dan itu sih yang mencoba kita bikin, saya dan produser di film Marlina.
Mencoba untuk lakukan di Marlina.
Kurang lebih gitu.
Yang menarik adalah kalau kita bicara tentang film festival.
Bahkan di Hollywood sendiri, film yang banyak memenangi Academy Award tidak serta-merta mendapatkan animo yang sebanding ya.
Dibandingkan dengan film-film blockbuster lainnya.
Tapi Marlina berbeda.
Strategi apa yang Anda lakukan untuk membuat film Anda tidak saja mendapatkan apresiasi di mancanegara,
Tapi juga dinikmati penonton di Indonesia. Memang segmennya tidak terlalu luas.
Mengingat film Anda memang sangat segmented ya, seperti Anda katakan tadi.
Waktu itu kita beriklan pun kebanyakan memang di internet gitu istilahnya, karena.
Karena kita tahu betul gitu pasar kita nih di mana.

Apa yang mereka biasanya lakukan gitu.
Jadi kita benar-benar fokus ke situ gitu.
Dan tidak mencoba untuk meraup yang lain gitu.
Dua juga kalau di film Marlina itu gimana ya, kita berusaha untuk istilahnya dalam bercerita, kalau saya sendiri di pekerjaan saya.
Dalam bercerita saya selalu mencoba untuk lebih berkomunikasi.

Menggunakan ilmu-ilmu.
Perfilman, pakem perfilman yang memang cukup universal dan bisa diterima oleh penonton.
jadi misalkan kita menggunakan ilmu ilmu pakem pakem yang memang cukup
Apa ya istilahnya tadi ya, cukup sekte mungkin.

Mungkin agak sulit membuat orang nyaman untuk menonton Marlina gitu dengan konten yang seperti itu.
Tapi karena bahasa visual yang bisa universal, setidaknya banyak penonton yang lebih bisa merasa relate gitu sama filmnya.
Kurang lebih gitu. Ya, terakhir nih Mbak Moni.
Apa yang Anda bisa lihat dan harapan bagi dunia perfilman Indonesia mengingat memang sekarang sudah menggeliat ya animo.
Kemudian creativity dari para insan film juga semakin besar.
Kira-kira apa yang Anda harapkan ke depannya?
Harapan saya sih yang pasti kualitas perfilman terus membaik gitu ya istilahnya.
Karena kalau kita lihat 10 tahun belakangan ini juga ada penanjakan yang cukup luar biasa ya.
Tapi kalau bisa lebih cepat lagi gitu.
Dan sebenarnya salah satu kendala yang paling besar adalah kurangnya sumber daya manusia.
Di perfilman gitu.
Dan kita sangat membutuhkan itu sebenarnya gitu.
Seiring dengan bertambahnya produksi, tapi jumlah sumber daya manusianya masih di situ gitu.
Istilahnya kurang mengimbangi cepatnya banyaknya film gitu. Dan.
Dan menurut saya itu yang paling krusial.
Dan mungkin itu bisa ditalangi, bisa di apa ya istilahnya, kalau seandainya misalnya ada lebih banyak sekolah film.
Lebih banyak mungkin.
Tidak usah yang resmi ya.
Barangkali bahkan sebuah library gitu istilahnya.
Library yang tentang kesenian yang bisa diakses sama semua orang.
Jadi baik penonton maupun orang-orang yang ingin punya mimpi jadi filmmaker bisa mengakses itu.
Informasi itu. Kurang lebih begitu.
Mauli Surya, terima kasih untuk informasi dan perbincangannya.
Dan saya mengucapkan kembali selamat Hari Film Nasional buat perfilman Indonesia.